Mami, aya naon atuh, Mi?
Kamu teh yang malah santai-santai.
Papi? Emang papi teh ke mana?
Kalau mami tahu mah tuh nggak bakalan panik.
Tadi kan ada, Mi, si Papi.
Tadi itu papi tuh nyuruh mami bikinin teh ke belakang.
Terus pas mami bawain tehnya teh.
Tapi udah gak ada.
Ya boleh, boleh.
Tapi bagaimana natanya?

Keringanan. Enggak. Anak buah saya tidak berkata apa-apa. Dan kalaupun ada keringanan, saya tidak akan memberikan keringanan kepada Kang Jahal.
Kang, jadi saya ngasih uang 200 ribu sama anak buah Akang itu nggak ada artinya apa-apa tuh, Kang.
Kang Jahal menyogok mereka.
Kang Jahal, harap Kang Jahal tahu, saya tidak suka sogok menyogok seperti apa yang Kang Jahal lakukan kepada anak buah saya.
Yang konkret saja, Kang Jahal. Kapan bayarnya?
To the point. Saya tidak mau lagi icuk colek, icuk colek.
Kang, jangan sekarang atuh Kang. Yang penting mah secepatnya.